Makanya kan ngapain saya neken presiden?
Loh, itu yang harus bisa dibedakan loh.
Saya ini orang taat aturan.
Nah, kalau ditanya.
Lah kalau mungkin aja Pak Jokowi kan yang dipilih ibu.
Tapi kan juga yang memilih rakyat Indonesia.
Di apa itu?
Di apa namanya?
Ya saya hormati sebagai presiden saya.
Jadi kalau dibilang neken.
Saya mau nyari cara nekennya gimana?
Ini aja lihat nih pasukannya aja kayak gini.